Kedatangan tahap ke-13 bulk vaksin ini.
Sinovac yang hari ini 8 juta dosis.
Maka secara total telah diterima sebanyak 83,9 juta dosis.
Di kesempatan ini pemerintah selalu memastikan.
Faktor keamanan atau safety.
Mutu atau kualitas dan khasiat ataupun efikasi.
Sehingga tidak perlu ada keraguan bagi masyarakat dalam menerima vaksin.
Vaksin yang disediakan di Indonesia melalui proses evaluasi oleh Badan POM.
Yang sudah mendapatkan pertimbangan dari para ahli dari ITAGI, WHO.
Dan selanjutnya Bapak Presiden Joko Widodo menyebut.
Vaksinasi COVID-19 adalah game changer.
Yaitu salah satu langkah krusial yang menentukan kesuksesan kita.
Untuk mengakhiri pandemi COVID-19.
Untuk mencapai.
Kekebalan imunitas diperlukan 181,5 juta vaksin.
Atau 70% penduduk Indonesia.

Dan di tahap pertama adalah untuk SDM kesehatan.
Yang kedua untuk lansia dan petugas publik.
Dan jumlahnya sekitar 40 juta jiwa.
Realisasi vaksinasi sampai saat ini adalah 24,9 juta.
Dengan rincian SDM kesehatan sudah 1,5 juta dosis pertama.
Dosis kedua 1,4 juta.
Lansia dosis pertama 3,1 juta.
Dosis kedua 2,1 juta.
Dan petugas publik vaksinasi dosis pertama 10,4 juta.
Dan dosis kedua 6,5 juta jiwa.
Pelaksanaan tentunya kita perlu percepat.
Dan tentunya beberapa.
Hal yang perlu diperhatikan adalah aspek kedaerahan atau geospasial.
Berdasarkan basis baik itu zona merah, orange, dan kegiatan perekonomian.
Pemerintah menyambut baik pelaksanaan program vaksinasi.
Yang juga dimulai yaitu vaksinasi gotong royong melalui Kadin.
Dan tentunya ini diharapkan bisa dipercepat.
Dan ini untuk karyawan dan telah dilakukan untuk 27 perusahaan.
Di 18 fasilitas kesehatan.
Baik itu di Jakarta, Jawa Barat, Banten.
Dan hingga saat ini telah didistribusikan.
Nah, tentunya pemerintah berharap bahwa vaksin gotong royong.
Juga ditargetkan bisa.
Dan pemerintah selalu berupaya mensukseskan vaksinasi di Indonesia.
Namun dari tidak hanya vaksin yang diperlukan.
Namun kedisiplinan masyarakat untuk menggunakan masker.
Menjaga jarak dan mencuci tangan.
Dan ini menjadi kunci sukses daripada program vaksinasi.
Dan juga terus untuk mengintensifkan testing, tracing.
Nah, kita harus terus waspada bahwa penyakit ini ataupun COVID itu masih ada dan juga gelombang kedua dan ketiga terjadi di beberapa negara lain.
Dan kita terus berharap bahwa kita mampu menangani COVID-19 dan mempercepat atau akselerasi vaksinasi.
Dan saya didampingi oleh Pak Menkominfo, Pak Wamen Kesehatan, dan dari BNPB Prof. Wiko.
Ini menyaksikan kehadiran vaksin hari ini dan mohon dukungan dari masyarakat agar terus menjalankan prokes kesehatan dan agar masyarakat juga bisa mengikuti dan melaksanakan vaksinasi.
Dan ini diharapkan agar seluruh partisipasi masyarakat sangat dinantikan.
Demikian, terima kasih.